Maka tadi pleno juga memberikan sign bahwa pleno menyatakan dan menyambut baik tawaran kerjasama dari Nasdem.
Dan tentu tawaran kerjasama nanti akan didetailkan, difinalisasi dengan rapat yang lebih luas.
Baik rapat di PKB maupun dengan pihak-pihak yang lain, stakeholder PKB.
Termasuk juga konsultasi dengan para kiai.
Untuk akan diputuskan.
Akan difinalkan, finalisasinya itu nanti di Surabaya.